Sementara itu sebanyak 7 posisi wakil menteri hingga kini masih belum terisi meski telah diatur dalam perpres kelembagaan.
Namun Menteri Sekretaris Negara Pratikno menyebut tak semua posisi wamen harus diisi.
Pratikno menyebut posisi wakil menteri bersifat dinamis.
Karenanya ada beberapa kementerian yang posisi wakil menterinya telah terisi dan ada yang tidak.
Pratikno juga menegaskan hingga kini belum ada rencana pengisian posisi wamen yang masih kosong.
Istana juga akan terus melakukan evaluasi terhadap beban tugas dan dinamika kementerian.
Apakah akan menambah wakil menteri atau tidak?
Setidaknya ada 7 posisi wamen masih belum diisi hingga kini.
Di antaranya Wamen Dikbud Ristek, Wamen Pan RB, Wamen Kop UKM, Wamenaker, Wamen Perin, Wamen ESDM, serta Wamen Investasi.
Di dalam perpres kelembagaan dari beberapa kementerian.
Memang ada posisi wakil menteri.
Tetapi tidak semuanya diisi.
Diisikan sesuai dengan kebutuhan.
Kami kan terus melakukan evaluasi mengenai ini.
Dan juga tentu saja kita melihat apa yang apa namanya.
Beban tugas dan juga dinamika yang ada di kementerian yang bersangkutan.
Jadi sampai saat ini belum ada rencana untuk pengisian itu.